Yang terhormat Bapak Presiden Republik Indonesia dan hadirin undangan yang berbahagia.
Sesaat lagi akan kita saksikan penampilan drama kolosal.
Yang menggambarkan sejarah perjuangan Panglima Besar Jenderal Sudirman.
Dalam berjuang merebut kemerdekaan dari tangan penjajah.
Hadirin tamu undangan, kita sambut.
Penampilan prajurit TNI dalam sosiodrama perjuangan Panglima Besar Jenderal Sudirman.
Yogyakarta, 19 Desember.
Rakyat sedang menikmati semburat matahari pagi.
Mereka hidup rukun, bekerja, berdampingan, dan
Saling mengasihi satu sama lain.
Keceriaan dan kebahagiaan senantiasa menghiasi kota Yogyakarta.
Santun, tegur sapa, dan bahu-membahu.
Oh Tuhanku, berikanlah kekuatan.
Izinkan.
Lalu tiba-tiba, pesawat cocor merah.
Pasukan Belanda menembaki gedung-gedung dan jalan raya.
Rakyat Jogja berlarian, mereka menyelamatkan diri.
Dan terdengarlah ledakan bom yang membahana.
Mengguncangkan dada dan seluruh wilayah Yogyakarta.
Penyerbuan Belanda telah sampai ke telinga Jenderal Sudirman.
Jenderal Sudirman yang saat itu dalam keadaan sakit.
Segera bangkit dari ranjang dan memerintahkan Suparjo Rustam.
Untuk melapor kepada Presiden Republik Indonesia.
Soekarno yang saat itu sedang berada di Gedung Agung.

dan menerima pembunuhan dari jenderal sudirman
jenderal sudirman menerima pembunuhan dari jenderal jogjakarta
jenderal sudirman menerima pembunuhan dari jenderal jogjakarta
Bung sedang sakit. Sebaiknya Bung pulang dan beristirahat dahulu.
Tidak, Pak Presiden. Saya harus berjuang.
Negara membutuhkan saya.
Justru pada masa-masa sekarang.
Jenderal Sudirman meminta Kapten Cokro Pranolo.
Untuk mengantar istri dan anak-anaknya ke dalam benteng keraton.
Jangan sekali-kali di antara tentara kita ada yang menyalahi janji.
Menjadi pengkhianat nusa, bangsa, dan agama.
Harus kamu senantiasa ingat bahwa tiap-tiap perjuangan memakan korban.
Jangan sekali-kali membuat rakyat menderita.
Cukuplah mereka menanggung banyak luka dari peperangan yang sudah berlangsung lama.
Jangan sekali-kali membuat rakyat merasa terbebani oleh kita.
Cukuplah mereka memikul beban atas banyak kesengsaraan yang telah ratusan tahun menimpa.
Jenderal.
Sudirman memutuskan.
Memutuskan untuk bergeril.
Melawan Belanda dan pasukan.
Pasukan Jenderal Sudirman tiba di Kediri.
Suasana kota sangat riuh dan bergemuruh.
Sedangkan pasukan Belanda berada di puncak semangat.
Setelah berhasil merubuhkan pertahanan Kediri dari selatan.
Jenderal Sudirman sangat ahli dalam strategi mengecoh lawan.
Berkali-kali pasukan Belanda menyerang markas Jenderal Sudirman.
Namun gagal menangkap sang jenderal.
Lalu pada suatu saat di daerah Karangnongko,
Untuk menghindari kepungan Belanda,
Suparjo menyuruh Letnan Heru Kaiser.
Yang perawakannya mirip dengan Jenderal Sudirman.
Untuk menyamar dengan mengenakan mantel hijau.
Yang selalu dipakai beliau.
Belanda pun menyerang dengan menerjunkan pasukan.
Untuk menangkap Jenderal Sudirman.
Yang ternyata palsu.
jenderal sudirman menangkap jenderal sudirman
Jenderal Sudirman.
Jerman pun berhasil lolos.
Jenderal Sudirman dan pasukan telah sampai di daerah Sedayu.
Jenderal, kita dikepung Belanda. Kita tidak bisa ke mana-mana.
Tenang, mari kita semua berzikir.
Jenderal Sudirman dan pasukannya memakai sarung melantunkan zikir.
Seorang mata-mata kemudian melaporkan keberadaan Jenderal Sudirman kepada pihak Belanda. Menir, ini Sudirman. Ini Jenderal Sudirman.
Itu bukan Sudirman.
Nih, Sudirman bukan seperti itu. Ini
Pak Yai, saya penasaran.
Apa jimat Pak Yai?
Belanda sudah mengepung, tapi kok Pak Yai tenang saja?
Kamu ingin tahu?
Saya punya tiga jimat.
Jimat yang pertama, saya tidak pernah lepas dari bersuci.
Itu jimat yang pertama.
Jimat yang kedua, saya selalu sholat tepat waktu.
Dan jimat yang ketiga, semua saya lakukan dengan tulus dan ikhlas.
Bukan untuk diri sendiri.
Bukan untuk keluarga.
Tiga.
Bukan untuk institusi, bukan untuk partai.
Tetapi untuk seluruh rakyat dan bangsa Indonesia.
Pasukan Jenderal Sudirman tiba di Desa Sobo, Kabupaten Pacitan.
Strategi disusun dan logistik serta komunikasi semakin baik.
Dengan bantuan informasi melalui pemancar radio.
Selama di Sobo, beliau pun selalu mengundang dalang wayang jembung.
Untuk menghibur masyarakat Sobo dan sekaligus memberikan penyuluhan.
Tentang nasionalisme dan patriotisme. Tentara.
Dikon lunga. Esuk seneng, wengi saya seneng.
Sekali merdeka, tetap merdeka.
Ibu Pertiwi menunggumu untuk berbakti.
Pahlawan tanpa tanda.
Tuhan Maha Mengerti.
3, 2, play.
Aku
tuhan rakyat menunggu munggu berdaki
kalawan tanpa tanda

kalawan tanpa tanda
Aku
kalawan tanpa tanda
kalawan tanpa tanda

tuhan rakyat menunggu munggu berdaki

hanya kita saja berdoa di biar
kesoakaan menyerah kita
negara dania merayani kekuatan jauh
harapan satu satunya narasi
Kabar kekalahan tentara Belanda di berbagai wilayah Indonesia.
Dan perjanjian yang mengharuskan Belanda keluar dari Republik Indonesia.
Akhirnya, Jenderal Sudirman memutuskan kembali ke Yogyakarta.
Untuk menemui Presiden Soekarno.
Jenderal Sudirman berkata kepada Presiden Soekarno.
Aku serahkan kembali negara kepada tangan dan pundak pemimpin bangsa.
Tugasku sudah selesai.
Terima kasih. Sekarang sudah saatnya Adinda istirahat.
Kami, Tentara Republik Indonesia, akan timbul dan tenggelam bersama negara.
Sanggup mempertahankan kedaulatan dan kemerdekaan Republik Indonesia.
Sampai titik darah penghabisan.
Robek-robeklah badanku, potong-potonglah jasadku.
Tetapi jiwaku yang dilindungi.
Melindungi benteng merah putih.
Akan tetap hidup, tetap menuntut bela siapa pun lawan yang dihadapi.
Tentara bukan merupakan suatu golongan di luar masyarakat.
Bukan suatu kasta yang berdiri di atas masyarakat.
Tentara hanya mempunyai kewajiban satu.
Kedaulatan negara dan keselamatannya.
Kamu sekalian telah bersumpah bersama-sama rakyat.
Akan mempertahankan kedaulatan republik kita dengan segenap harta benda.
Dengan jiwa raga.
Jangan sekali-kali di antara kita ada yang menyalahi janji.
bangsa dengan impuls serta kebergkitan traktif
Hadirin sekalian, sesuatu yang luar biasa.
Pemeran Jenderal Sudirman adalah Saudara Ganang Priambodo Sudirman.
Cucu Jenderal Sudirman.